Dan masih ada waktu 5 bulan lagi untuk menuju Pilkada serentak 2017.
Dan untuk itu di hari ketiga pendaftaran pada Jumat kemarin sejumlah pasangan calon
Di beberapa daerah mulai mendaftarkan diri sebagai calon kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Mereka mendatangi kantor Komisi Pemilihan Umum daerah setempat untuk menyerahkan berkas syarat pendaftaran.
Beberapa dari mereka bahkan diantar langsung oleh ratusan pendukungnya.
Di Provinsi Gorontalo, pasangan petahana Rusli Habibie dan Idrus Rahim.
Yang diusung Partai Golkar dan Demokrat mendatangi kantor Komisi Pemilihan Umum KPU Gorontalo.
Keduanya mendaftarkan diri sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Gorontalo.
Pasangan ini diantar ratusan pendukungnya.
Kemudian disusul pasangan Zainuddin Hasan dan Adan Dambea.
Yang diusung oleh Partai Hanura.
PKS, dan PAN. Pasangan ini mendaftar ke KPU.
KPU didampingi langsung oleh Ketua Dewan Pimpinan Pusat PAN, Zulkifli Hasan.
Disusul pasangan Hana Asana Fadel dan Tony Yunus.
Yang diusung Partai PDIP dan P3.
Sementara di Yogyakarta, calon wali kota Yogyakarta.
Petahana Haryadi Suyuti dan Heru Purwadi.
Mendatangi kantor Komisi Pemilihan Umum Kota Yogyakarta.
Dengan berjalan kaki dan diiringi ratusan pendukung.
Pasangan yang diusung koalisi Partai Golkar, PAN, Demokrat, PKS, Gerindra, dan P3 ini.
Mendaftarkan diri sebagai peserta pemilihan Wali Kota Yogyakarta 2017.
Di Jayapura, satu pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Jayapura.
Boy Markus Dawir dan Nur Alam.
Mendaftarkan diri di Komisi Pemilihan Umum Kota Jayapura, Papua.
Pasangan yang diusung Demokrat, P3, dan PKPI ini.
Diantar oleh ratusan simpatisan dan pendukungnya.
Sementara di Bekasi, pasangan Saadudin dan Ahmad Dhani.
Mendatangi kantor Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Untuk mendaftarkan diri sebagai calon bupati dan wakil bupati Bekasi.
Pasangan yang diusung PKS, Demokrat, dan Gerindra ini.
Memilih berjalan kaki sejauh 1 km bersama ribuan pendukungnya.
Usai pendaftaran, Dhani dan Saadudin menyanyikan dua lagu.
Di panggung truk trailer dan mengundang antusiasme warga.